Bagi kami nggak masalah, mau di luar, di dalam, kami punya pengalaman tersendiri ya.
Tetapi kebijakan untuk mengambil apakah itu di luar atau di dalam koalisi atau oposisi, sekali lagi ini dalam ranah Majelis Syuro.
Atau Badan Pekerja Majelis Syuro.
Saya sebagai Presiden PKS akan melaksanakan apa pun kebijakan yang akan diambil oleh Majelis Syuro.
Tapi dari Pak Prabowo sendiri sebenarnya ada tawaran atau pendekatan ke PKS nggak sih Pak untuk mengajak masuk? Ya.
Ada komunikasi-komunikasi dengan Partai Gerindra, dengan Pak Prabowo ya.
Ya mudah-mudahan nantilah pada akhirnya akan ada hal-hal yang mungkin akan diumumkan juga.
Sebelumnya, Partai Gelora merespons PKS yang membuka kemungkinan berkoalisi dengan Prabowo Gibran.
Wakil Ketua Umum Partai Gelora Fahri Hamzah mempersoalkan PKS mengapa kini hendak mendukung Prabowo padahal di Pilpres mendukung Anies Baswedan.
Menurut saya persoalan teman-teman PKS adalah persoalan dengan dirinya sendiri.
Yaitu tentang ketiadaan pikiran dan gagasan.
Sehingga melompat saja kepada gagasan lain yang sederhananya adalah kekuasaan eksekutif harus dibagi.
Dan seolah-olah kekuasaan eksekutif itu adalah sumber daripada kemakmuran, pendapatan.
Pendapatan, ya, sumber daya bagi partai, bisnis, perizinan, dan sebagainya.
Saya kira hal ini harus kita stop karena kita ingin menegakkan presidensialisme yang dipimpin oleh seorang presiden yang dipilih oleh rakyat.